Bermula dari hobi dan cita-cita sederhana, bisa berkembang menjadi bisnis yang menghasilkan.
Begitu pula yang dialami Ei Setiawati.
Bermula dari kamar di rumahnya, Eis melahirkan produk fashionnya.
Sepintal benang rembulan.
Ais memang tak punya latar belakang pendidikan formal di bidang fashion.
Tapi kebiasaan ibunya yang selalu menjahitkan baju untuk dirinya sejak kecil.
Menjadi salah satu sumber inspirasinya.
Selebihnya, anak ketujuh dari delapan bersaudara ini belajar mendesain pola dan menjahit baju secara otodidak.
Motivasi belajar ini tumbuh.
Berawal dari kejenuhannya akan model fashion yang monoton di pasaran. Kalau misalnya dari segi konsumen, aku banyak menilai baju perempuan itu lebih banyak dari baju laki-laki, desainnya, rupa-rupa macam-macamnya. Lalu seketika aku tuh kayak agak jenuh.
Untuk melihat beberapa baju wanita tuh mainstream gitu kan. Niat awal yang sederhana ini berbuah manis.
Setelah menjahit busananya sendiri, sejumlah temannya mulai tertarik dan memesan baju pada Ei.
Baju yang dipesan pun disesuaikan dengan bahan dan model sesuai keinginan pelanggan. Ya nggak apa-apa, Bu.
Pernah ada satu hari dia ada bikin salah satu outer untuk customernya.
Terus aku tuh jatuh cinta banget sama bahan itu.
Karena menurut aku bahan itu bener-bener kayaknya kalau dibikin model rok bagus gitu kan.
Cuman dia kan memang pertama kali bikin itu untuk pakaian, bukan bawahan gitu kan.
Terus jadi aku pertama kali request sama dia.
Mau dong dibikinin rok, tapi maunya pakai bahan yang itu.
Dan itu tuh bagus banget produknya.
Dari bahannya, terus dari jahitannya, sama pas dipakai di badan tuh memang pas gitu.
Memulai bisnis sejak Desember 2019 lalu,
Eis konsisten untuk menggunakan kain dari pengrajin lokal.
Demi mendukung produk buatan Indonesia.
Ais juga memilih sendiri kain dengan bahan terbaik.
Dan pola yang unik untuk menjaga eksklusivitas produknya.
Sebenarnya aku ingin mengangkat ini sih, budaya lokal.
Jadi aku kebetulan selama ini yang aku pakai itu kain-kain lokal.
Jadi seperti yang tie dye kemarin memang aku buat di pengrajin.
Daerah Kudus. Nah, itu langsung aku jahit sendiri.
Selain itu, sepintal benang rembulan juga memiliki desain yang simple dan kekinian.
Sehingga sangat diminati berbagai kalangan.
Kebetulan Spintel ini satu tipe dan karakternya sama dengan yang aku suka ya.
Jadi ketika pas pertama kali aku ditawarin sama dari Spintalnya, aku langsung tertarik.
Spintal ini tuh dia urban, tapi dia pun juga mengangkat ada etniknya juga.
Seperti pebisnis lainnya di masa pandemi,
Ais mengaku sempat berhenti produksi selama 2 bulan.
Namun ia terus berinovasi seperti menghadirkan produk edisi Lebaran dan masker.
Hingga kini, Eis juga tetap konsisten menjaga protokol kesehatan.
Semua produk ia jahit sendiri di rumah.
Ais juga membatasi pertemuan dengan pelanggan.
Proses packaging yang biasanya tidak menggunakan plastik sama sekali.
Melainkan dengan pouch dari kain belacu.
Kini menggunakan plastik pembungkus agar memastikan produk tetap steril selama proses pengiriman.
Selain itu, Ace juga mengikuti program beli kreatif lokal dari Kemenparekraf.
Yang membantunya merapikan manajemen, meningkatkan produktivitas,
Hingga membuat periklanan yang efektif.
Kemarin juga aku sempat ada diberi fasilitas.
Haki. Jadi banyak banget sih keuntungannya.
Terbantu sekali dengan program PIN.
Kemarin tuh terakhir memang ada workshop untuk kita mengembangkan.
Jadi cara iklaninnya gimana, karena kan memang.
Dari aku pun memang sejujurnya masih kurang untuk iklan gitu.
Dan terbantu oleh mereka, mereka bikinin aku konten.
Hingga kini, Sepintal Benang Rembulan telah memiliki 7 artikel desain.
Produk ini bahkan telah.
Digunakan musisi tanah air Sex in the City dalam pemotretan cover album.
Melalui karyanya, Ais juga ingin mengajak masyarakat untuk bangga dengan produk buatan anak bangsa.
Jadi aku bukan sekedar ingin jual baju ya mas ya.
Aku nggak mau langsung ke dunia bisnis.
Jadi aku juga ingin tetap aku masukin idealisme aku, tetap aku peduli lingkungan.
Tetap aku membudayakan orang-orang tuh pakai produk lokal.
Dengan kualitas juga nggak kalah gitu sama produk luar gitu.
Ois juga berpesan agar anak muda tak takut memulai bisnis.
Dengan lebih tekun menggeluti hobi dan berani mencoba dari hal kecil.
Terlebih dengan menjadi pelaku UMKM, bisa turut mengembangkan ekonomi rakyat.
Serta memajukan produk-produk lokal di mata dunia.
Dan tentunya bangga dengan buatan Indonesia.
Putri Demes, Robi Bahtiar, Bogor, Jawa Barat.